Sementara kantor kedutaan Inggris di Jakarta Senin pagi membuka kesempatan bagi warga Indonesia untuk mengisi buku bela sungkawa atas wafatnya Ratu Elizabeth II yang meninggal pada usia 96 tahun pada 8 September lalu.
Sejumlah pengunjung terlihat memasuki kedutaan Inggris untuk memberi penghormatan kepada monarki terlama kerajaan Inggris tersebut.
Guna memberikan kesempatan warga Indonesia yang ingin memberi penghormatan pada mendiang Ratu Elizabeth II,
Kedutaan Besar Inggris di Jakarta membuka pintunya untuk mengisi buku bela sungkawa.
Pengisian buku bela sungkawa ini dapat dilakukan mulai pukul 9 pagi hingga 3 sore mulai hari Senin sampai Jumat mendatang.
Pengunjung yang datang sebelumnya harus melalui tahapan pemeriksaan keamanan dan protokol COVID-19 untuk masuk ke dalam.
Selain buku Bela Sungkawa fisik, terapat juga.
Terdapat juga buku bela sungkawa virtual yang bisa diisi di laman royal.uk.